Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa meminta kepada seluruh masyarakat untuk mengirimkan video rekaman penganiayaan.
Yang dilakukan anggota TNI terhadap para supporter dalam tragedi di Stadion Kanjuruhan, Malang, Jawa Timur.
Video tambahan dari masyarakat ini diharapkan dapat memudahkan proses investigasi serta penyelidikan.
Untuk memproses hukum anggota TNI yang tidak melaksanakan tugas sesuai fungsinya.
Andika berjanji akan memproses pidana anggota TNI yang terlibat kekerasan terhadap supporter Aremania.
Anggota yang terlibat akan ditangani oleh tim dari Mabes TNI.
Akan di luar kewenangan. Jadi kalau KUHPM pasal 126 sudah kena, belum lagi KUHP-nya. Jadi.
Kita tidak akan mengarah kepada disiplin, tidak, tapi pidana. Karena memang itu sudah sangat berlebih. Oleh karena itu kita juga menghimbau apabila ada video-video lain yang beredar, kan ada beberapa ya, ada 2 atau 3 versi.
Tapi kalau ada video lain yang juga memperlihatkan secara clear.
Kita akan bisa menindaklanjuti sebanyak mungkin.
Karena memang nggak boleh terjadi lagi.
Dan bukan tugas mereka untuk melakukan yang terlihat di video.